Aparat kepolisian bersenjata lengkap mengawal ulama muslim radikal Abu Bakar Ba'asyir.
Untuk menghadiri persidangan pada Selasa 12 Januari 2016 di Cilacap, Jawa Tengah.
Abu Bakar Ba'asyir yang didakwa menjadi dalang atas tragedi bom Bali.
Yang menewaskan lebih dari 200 orang pada 2002 lalu.
Mengajukan banding atas vonis penjara yang telah ia terima.
Pada 2011, dirinya dijatuhkan hukuman 15 tahun penjara.
Atas dakwaan membantu dan membiayai kamp pelatihan paramiliter.
Untuk melancarkan aksi pembunuhan terhadap presiden.
Dan menjadikan Indonesia menjadi negara Islam.
Ulama berusia 78 tahun ini ingin memperpendek masa tahanannya.
Dan membantah segala tuduhan yang ditimpakan kepadanya.
Pendukung Bashir berkumpul di dalam dan luar pengadilan.
Untuk menyaksikan proses persidangan ini.
Tapi yang jelas di belakang ini kan memang Amerika, yang main itu memang Amerika.
Yang menghendaki Amerika tidak senang.
Kalau sampai syariah tegak di bangsa ini, karena mereka
Akan tahu kalau syariah tegak di bangsa ini.
Pasti akan kalah.
Bebaskan Ustadz Abu Bakar Ba'asyir dari semua tuduhan.
Dengan bebas tanpa syarat.
Ini merupakan pertama kalinya Ba'asyir muncul di hadapan publik.
Sejak 5 tahun lalu.